di bawah pangeran diponegoro ketika berperang melawan belanda pada tahun seribu delapan ratus dua puluh lima seribu delapan ratus tiga puluh
Dipamerkan dalam rangka Pekan Keris for the World 2022.
Keris yang terbuat dari besi hitam dan memiliki 11 luk itu
Diletakkan di ruangan bernuansa hitam di lantai 1 Museum Keris Nusantara Solo.
Keris bersama warangka atau sarung ditempatkan dalam kotak kaca.
Keris yang gandiknya berbentuk kepala naga dan badan naga memanjang mengikuti bilahnya tersebut.
Sempat hilang selama ratusan tahun.
Keris tersebut ternyata disimpan dan dirawat oleh pemerintah Belanda.
Pada Maret 2020, pemerintah Belanda melalui Raja Willem Alexander mengembalikan keris tersebut.
Kepada pemerintah Indonesia yang diwakili Presiden Joko Widodo.
Sepulang dari Belanda, keris tersebut disimpan di Museum Nasional Jakarta.
November ini, untuk pertama kalinya keris Pangeran Diponegoro keluar dari Museum Nasional.
Keistimewaan dari keris Naga Siluman yaitu keris itu sebagai simbol, simbol nasionalisme.
Kalau secara kebendaan kuno, dia menyimpan nilai-nilai sejarah dan nilai-nilai perjuangan pahlawan zaman dahulu.
Seorang pembuat keris di Karanganyar mengatakan,
Keris Diponegoro ini selain bernilai sejarah, juga memiliki nilai estetika yang tinggi.
Keris ini merupakan keris yang sangat indah, dibuat dengan tatahan emas dari kayu-kayu pilihan.
Dan tentunya ini merupakan salah satu contoh masterpiece keris yang dibuat oleh masyarakat Jawa pada masanya.
Sehingga pencapaian teknologi logam, estetika, dan tentunya juga nilai falsafah filsafat yang terekam di dalam keris ini.
Yang mempengaruhi betapa tingginya nilai yang ada di dalam.
Sejak penangkapan Pangeran Diponegoro pada 1830 hingga tahun lalu,
Keris yang memiliki warangka berbentuk ladrang atau beranggah itu tersimpan di Museum Volkenkunde Leiden, Belanda.
Keris Kanjeng Kiai Nogo Siluman dibawa ke Belanda oleh Kolonel Jan Baptist Cleerens.
Komandan pasukan Belanda dalam Perang Jawa setelah Perang Jawa berakhir.
Kartika Bagus, Solo, Jawa Tengah.